Di tengah guyuran hujan.
Senin siang sejumlah ibu-ibu dari Dusun Manggis, Kabupaten Bungo, Jambi.
Mendorong pintu gerbang kantor PLN Muara Bungo.
Kemarahan puluhan wanita ini dipicu akibat seringnya listrik padam tanpa sebab.
Sementara banyak dari mereka yang kegiatannya bergantung pada aliran listrik.
Kami dinormalkan kembali.
Pindahkan jalur supaya kami tidak mati terus lampu.
Sudah berapa lama kita ngalamin?

nyuci pakai listrik kebanyakan
Rumah kita, Bu? Tidak pernah. Dalam ibu rumah tangga ini kalau masak, Bu ya, itu kan pakai listrik, Bu. Nyuci pakai listrik kebanyakan. Yang kedua, alat elektronik kami banyak rusak, Bu.
Dari hasil mediasi perwakilan masyarakat dengan pihak PLN Bungo,
Solusi sesuai tuntutan.
Masyarakat akan dicari oleh pihak PLN dalam waktu 2 hari.
Jika pihak PLN tidak menepati kesepakatan.
Para ibu dari Kelurahan Manggis akan kembali mendatangi kantor PLN Bungo.
Ratusan ibu-ibu dan remaja putri melakukan senam zumba.
Di halaman kantor Kecamatan Paleteang, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan pada Sabtu sore.
Video ini pun beredar viral dan menjadi sorotan.
Lantaran jarak yang tidak diatur dengan baik.
Dan sejumlah peserta ada yang tidak mengenakan masker.
Kegiatan ini juga digelar di tengah pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan meningkatnya jumlah kasus COVID-19 di Kabupaten Pinrang.
Jadi ada laporan bahwa itu menimbulkan kerumunan.
Insya Allah kami akan berkoordinasi kepada pihak kepolisian.
Dengan Dinas Kesehatan untuk memanggil pelaksana yang melaksanakan senam zumba tersebut.
Tim Satgas COVID-19 Kabupaten Pinrang akan menindak panitia pelaksana.
Lantaran kegiatan ini tidak mengantongi izin.
Tim Liputan CNN Indonesia.